Sekarang saya lagi ada di auditoriumnya Universitas Negeri Yogyakarta. Hari ini istimewa sekali, nggak
Cuma tentang Jogjanya, tapi saya akan bertemu dengan salah satu narasumber yang sudah ada.
Di depan beliau adalah putri keempat dari Sultan Hamengkubuwono ke-10, Gusti Kanjeng Ratu Hayu.
Nanti saya mau ngobrol tentang segala hal tentang hidupnya beliau sampai bagaimana kehidupannya.
Sebagai ibu saat ini. Tapi sekarang Gusti Hayu lagi mesti memberikan materi, jadi kita simak dulu aja yuk. Silakan.
Hai Gusti. Hai. Jadi dari tadi di stopin banyak sekali selfie. Di sini agenda kita ke mana, Gusti? Dan imunisasi. Dan ibu.
Imunisasi Dimas berarti mau dijemput dulu? Ah, enggak, langsung ketemuan di rumah sakit.
Sakit. Oke, siap. Soalnya udah jam segini. Iya. Wow. Oke, baiklah Gusti. Oke. Silakan, kita akan bertemu langsung di rumah sakit.
Sempet ngek sebentar, tapi udah kok ya, cuma kaget doang. Oh iya, ya ampun. Gusti biasanya.
Gimana sih merasakan kayak perpindahan waktu dari Gusti masih single, terus juga masih zaman pacaran, terus sekarang udah ada Dimas gitu?
Yang jelas sih aku sih masih proses adjusting ya, karena kan sekarang dengan menyusui segala macam kan berarti hidupnya revolve.
Schedule menyusui gitu sih. Itu yang masih agak penyesuaian gitu. Cuma ya memang kalau di keluargaku itu kan kami nggak punya luxury stay at home mom.
Gitu. Karena itu ibu juga dari kecil kita udah banyak ditinggal, jadi ya harus terbiasa dia juga. Jadi ya diusahakan sebisanya lah.
Tapi masih, ya itu kayaknya masih proses. Masih proses.
Kalau nyampe.
Di titik lelah, Gusti ngapain?
Main game masih nggak?
Masih, tapi kalau untuk MMORPG itu kan makan waktu, sudah nggak bisa.
Kalau yang game-game zaman sekarang tuh kayak Mobile Legend dan kawan-kawan. Kalau
Legend nggak sih, lebih ke apa ya? Aku nggak main yang online time yang aku harus standby juga gitu, nggak yang real time.
Yang RPG berarti kayaknya.
Yang maksudnya paling tower defense atau something yang lebih simple, karena sekarang kan harus bisa ditinggal sewaktu-waktu.
Nah, ini biasanya waktu yang ditunggu-tunggu, makan. Gusti, kenapa selalu gudeg?
Ini bukan cuma turis sebenarnya yang makan. Kalau gudeg itu bisa pagi, siang, malam, anytime lah pokoknya. Oh ya?
Di keraton tiap saat makannya gudeg?
Enggak tiap saat, tapi cukup sering. Oh ya? Sering kalau breakfast itu juga sering.
Gusti, apa sih yang Gusti pikirkan tentang image seorang princess?
Di Indonesia kan menjadi ratu yang hidup dan besar dalam lingkungan keraton seperti ini.
Tapi Gusti ini juga dikenal sebagai salah satu istilahnya yang lumayan metal gitu. Gimana Gusti?
Yang jelas mungkin harus jaim, nggak bisa makan banyak.
Ini dalam rangka keprinsesan apa di?
Dalam rangka keprinsesan kalau yang ini.
Gitu. Oke. Terus terus.
Mungkin ya kalau saya mungkin karena udah lama istilahnya hidupnya begini, kalau orang tuh kan human nature kadang bisanya fokus sama sisi negatifnya.
Jadi sering sih beban, karena kan ekspektasi orang itu kan kadang stereotip mereka tentang putri keraton itu kan agak-agak unrealistic ya. Iya.
Harus yang apa, seakan harus yang selalu lemah lembut, apalagi pokoknya yang gitu-gitu deh.
Tapi juga di sisi lain kadang kita sebagai keluarga keraton gitu ekspektasinya kayak superhero.
Jadi pokoknya dimintain tolong segala macam itu seakan-akan kita tuh pasti bisa.
Gusti ini menempuh pendidikan di jurusan yang sistem informasi dan IT dan teman-temannya ini.
Peminatannya pertama kali dari mana?

Aku tidak bermaksud untuk mengkotak-kotakan gender.

Ini adalah profesi ataupun jurusan yang banyak diminati laki-laki gitu.
Nggak pernah mikir begitu sih.
Cuma memang dari kecil aku senangnya main itu puzzle, building Lego, rakit-rakit gitu kan.
Jadi kalau dulu pas SD mulai ada pelajaran komputer itu aku ngelihatnya sama gitu loh.
Kayak memecahkan puzzle.
It's more like that.
Terus semakin ke sini sempat pengen jadi politician. Oh ya? SMA.
Didukung nggak sama keluarga, didukung nggak pasti didukung?
Kalau kata Bapak dulu, kalau mau ke politik, apa pun S1 kamu itu nggak masalah.
Nggak harus S1 di politik gitu kan.
Kalau kita ngomongin soal pekerjaan Gusti sekarang di Tepas Tondo Yukti.
Tepas Tondo Yekti, aku lupa mulu namanya.
Mas Tondo Yekti ini cara kerjanya seperti apa?
Dan job desk-nya tuh Gusti megangnya apa aja sih?
Mungkin gini, jadi karena dulu kan di Keraton Jogja itu masih ada kayak tata pemerintahannya yang secara internal.
Jadi dia berlakunya di kalangan keraton.
Kalau job desk-nya mungkin kayak Kominfo.
Jadi mengatur IT dan dokumentasi informasi kan untuk keraton.
Gue sih biasanya kalau lagi ngumpul gitu, misalnya sama bapak, sama ibu, sama kakak-kakak dan adik semuanya.
Apa sih, aku karena aku nggak ada bayangan apa, kayak seperti keluarga pada umumnya, mingle like always, nonton ke bioskop.
Spending time-nya ngapain?
Kalau nonton ke bioskop kita udah nggak bisa karena bapak ibu akan spend time di bioskop dimintain foto.
Bukan nonton film, tapi filmnya yang nonton.
Nah, itu dia.
Kita banyak di rumah sih.
Tapi kalau keluar pun ya makan.
Jadi kalau ibu kan memang banyak di Jakarta karena di anggota DPD kan udah belasan tahun juga.
Biasanya kalau weekend pas lagi pulang, pasti ada kita ngumpul pergi makan ke mana.
Kita semua doyan makan.
Makan yang mempersatukan keluarga di keraton.
Kalau lagi biasanya musim liburan kan alun-alun Malioboro semua penuh ya.
Kalau kita kira-kira pulangnya susah, kita barbekyuan di rumah.
Makan adalah pemersatu semuanya.
Iya, cuma kan memang ya mungkin yang sekarang udah agak jarang, ruang makan itu kan tidak ada TV.
Jadi bisa tuh kita masuk tuh jam 7 makan.
Ngobrol, nanti baru keluar jam 11.
Jam 11 tuh terus ada yang nanya, ada yang mau mie Jawa nggak?

nah iya bener

Tapi pindah di sofa depan gitu.
Tapi tetap makan judulnya.
Masih suka main game nggak?
Sultan katanya sempat jadi suka game juga gara-gara Gusti Hayu, emang iya?
Jadi dulu pas kerja pertama, maksudnya kan kasih sesuatu untuk orang tua.
Waktu itu iPad yang pertama banget itu baru keluar.
Udahlah beliin gitu kan.
Downloadin apa sih Bapak? Kan saya main Tetris zaman dulu.
Oh, Tetris sukanya.
Terus habis itu.
We baru keluar.
Maksudnya biar main sama cucu-cucunya.
Kan gamenya lebih aktif. Gitu.
Nah, terus iPad mini keluar itu mulai Plants versus Zombie. Oh, wow.
Karena kecil, nah itu mulai.
Kadang sambil jalan gitu.
Ibu terus marah-marah, udah ini.
Bapak mau jadi.
Gusti Ayu, yang terakhir harapan.
Gusti kan sekarang Gusti sudah mendigitalisasi keraton.
Dan membuat ini sudah nggak ada tembok, nggak ada batasan lagi.
Semua orang bisa mengakses.
Semua orang jadi tahu seperti apa isinya keraton sekarang.
Harapan ke depannya Gusti ingin.
Ingin seperti apa gitu?
Kalau aku sih sebenarnya kepengennya mendekatkan.
Apa yang ada di keraton itu ke masyarakat.
Jadi misalnya banyak yang ibu-ibu itu pengen belajar nari.
Tapi malu kalau udah gede. Nah.
Hopefully dengan adanya sudah ada website, sudah ada timnya Mas Noto itu, at one point kita bisa bikin mungkin online tutorial, online class untuk nari.
Atau pokoknya kembalilah nulis Jawa.
Atau apa sekarang memang itu kita adakan, tapi lebih ke offline-nya dan itu hanya pada saat pameran.
Tapi semoga ke depannya itu bisa benar-benar apa ya, budaya Jawanya hidup tapi dengan versi modern.
Tanpa meninggalkan filosofi aslinya.
Terima kasih Gusti, semoga bisa bertemu di lain kesempatan lagi.
Dan semoga Anda bisa mengambil banyak pelajaran dari A Day with GKI Rahayu ini.
Aziza Hanum dan tim liputan melaporkan dari Keraton Yogyakarta.